Prestasi membanggakan berhasil diraih oleh tim e-sport Indonesia.
Bertanding pada cabang game Mobile Legends.
Indonesia berhasil mengalahkan perwakilan negara Asia Tenggara lainnya.
Kemenangan kali ini terasa lebih spesial.
Karena tim yang diturunkan merupakan tim junior.
Sedangkan negara lain rata-rata mengirimkan tim senior mereka.
Menurut Ketua Asosiasi Esports Indonesia, Edi Lim,
Tujuan awal menurunkan tim lapis 2 ini untuk memberikan pengalaman tanding internasional.
Namun hasil yang dicapai ternyata mampu melebihi target. Yang kita lakukan ini sama seperti di olahraga tradisional lainnya, di mana kita mengirimkan pemain-pemain junior dengan tujuan agar mereka bisa mendapatkan pengalaman bertanding di
Internasional. Nah, kalau misalnya tidak diberikan kesempatan seperti ini, maka yang mendapatkan pengalaman hanya pemain-pemain pro saja. Padahal kita tahu bahwa di antara pemain-pemain junior atau tier 2 lah kita bicara ya, itu mereka juga kadang-kadang ada pemain-pemain yang secara skill, secara apa tuh bagus.
Tapi mereka tidak mendapatkan pengalaman tanding di internasional.
Karena itu maka IESPA mengambil keputusan untuk mengirimkan pemain junior atau tier 2.
Agar mereka bisa mendapatkan pengalaman. Already is a
Perjalanan Indonesia dimulai dengan melawan wakil Brunei.
Setelah itu Indonesia bertemu dengan Malaysia di babak semifinal.
Pada partai final, laga keempat menjadi laga paling sengit.
Mendominasi, Indonesia kesulitan menembus pertahanan Singapura bahkan dengan bantuan Lord sekalipun.
Setelah tarik ulur cukup lama, Indonesia akhirnya berhasil menembus turret terakhir.
Dan menyudahi pertandingan dengan skor 3-1.
Komposisi timnas Indonesia sendiri beranggotakan dua orang pemain dari tim Siren Esport.
Dan tiga orang pemain dari tim Xien.
Kedua tim ini berlaga pada laga MDL, yaitu kompetisi Divisi 2 Mobile Legends Indonesia. Game ketiga sudah akan dimulai.
Nggak beda jauh sih sama kita ngereng.
Kayak rotasi gitu sama plan-plan di awal.
Kalau soal mental, kita orang udah dilatih sama Ko Ed semenjak datang ke sini ya.
Kita juga pengen nunjukin gitu.
Nggak cuman pemain MPL yang bisa bawa nama Indo.
Sebagai pemenang, Indonesia akan menerima hadiah berupa masker sebanyak 5.000 lembar.
Rencananya masker tersebut akan disalurkan ke beberapa rumah sakit yang menangani COVID-19.
Danang Wisanggeni, Evan Askam, CNN Indonesia.